Ini juga tercermin di kita punya financial performance basically.
Jadi peningkatan laba itu.
Itu lebih di-drive oleh kemampuan kita untuk meningkatkan efisiensi dan efektivitas operasi melalui digitalisasi.
Strategi 3D kita ini udah istilahnya sudah tercermin di dalam financial performance.